Saudara, saat ini saya berada di Surabaya, Jawa Timur.
Kementerian ATR dengan Polda Jatim.
Atau langkah yang akan dilakukan terkait dengan ekspos mafia tanah.
Pak Menteri Agus Harimurti Yudhoyono.
Luar biasa ya, hari ini ada ekspos mafia tanah.
Kepemimpinan Bapak dulu ya kita lihat ya.
Ini kan Bapak sendiri masih ada.
Kira-kira apa langkah yang akan dilakukan untuk mungkin
Memang waktunya tidak lama.
Saat ini saya berada di markas Polda Jatim.
Bapak Irjen Polisi Imam.
Dan para dirjen dari kementerian.
Jawa Timur. Oleh karena itu kami
Mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolda.
Juga semua yang tergabung dalam.
Dan sebetulnya ada di Pamekasan.
Secara khusus tadi kita sudah.
Sampaikan ke depan publik bahwa.
Ada dua yang sudah.
Ini benar-benar telah merugikan.
Masyarakat yang menjadi korban.
Potensi kerugiannya sebesar kurang lebih 17 miliar rupiah.
Tetapi yang juga harus dihitung adalah potensi kerugian negara akibat praktik mafia tanah.
Jadi mereka ini singkat kata memalsukan dokumen.
Jadi capnya, tanda tangannya memalsukan PU ya, kepala dinas ya, kepala dinas PU.
Kemudian mereka sudah punya side plan dan lain sebagainya yang jelas telah merugikan korban.
Dan kita juga menduga berdasarkan laporan dari kantor pertanahan kami di Banyuwangi.
Kemungkinan ada 1.200-an lagi yang serupa, artinya bisa dibayangkan kalau kerugian negara.
Karena tadi tentunya tidak akan bisa mendapatkan bea dan pajak yang masuk ke negara.
Sekitar 500 juta kerugian negara untuk satu kasus ini, bayangkan kalau ada 1.200 kasus lainnya.
Jadi besar dan ini harus kita cegah dan harus kita tindak dengan tegas.
Kami ingin kembali kepada hukum dan aturan yang berlaku.
Ini juga berlaku bukan hanya di Banyuwangi, bukan hanya di Jawa Timur, tapi seluruh Indonesia.
Kita ingin meyakinkan bahwa target tahun 2024 ini sebesar 82 target operasi, bahkan bisa lebih.
Yang bisa menyelamatkan potensi kerugian negara itu sebesar 1,7 triliun rupiah di tahun 2024, bahkan bisa lebih juga.
Dan mudah-mudahan ini bisa kembali menegaskan negara dan pemerintah bersama ATR.
BPN, polisian, kejaksaan, kami hadir untuk melindungi rakyat, menghadirkan keadilan, dan tentunya mencegah kerugian negara.
Pak Menteri, kan berulang kali Bapak menyebutkan perlu langkah sinergi seperti kerjasama dengan kepolisian dan kejaksaan.
Kita ingin menguatkan pesan sekaligus komitmen.
Jadi kami sudah menjalin kerjasama termasuk sinergi dan kolaborasi selama ini dengan baik.
Tetapi tentu harus terus ditingkatkan, diperkuat.
Menyelesaikan kasus-kasus mafia tanah, termasuk sengketa-sengketa lain di lapangan, itu tidak mungkin kami bisa bekerja sendirian.
ATR BPN itu juga punya batas-batas kewenangan dan oleh karena itu terkait dengan penegakan hukum.
Kita harus benar-benar kokoh sinergi dan kolaborasinya dengan jajaran kepolisian dan juga kejaksaan.
Itulah mengapa di minggu-minggu pertama saya menjabat sebagai Menteri ATR BPN.
Saya langsung mendatangi Bapak Jaksa Agung bersama jajaran Jaksa Agung Muda.
Diterima di Kejaksaan Agung Republik Indonesia ketika itu, kemudian sore harinya berkoordinasi langsung dengan Bapak Kapolri.
Beserta jajaran pejabat teras Mabes Polri, dan kali ini secara langsung di Jawa Timur dengan Bapak Kapolda dan jajarannya.
Termasuk tadi ada sejumlah Kapolresta dan Kapolres yang terkait dengan isu yang kami ungkap hari ini.
Yang jelas ini harus terus kita kokohkan sekaligus memberikan keyakinan.
Karena masyarakat itu juga kadang-kadang ya kasihan ya, takut, ragu-ragu, mau melaporkan takut diintimidasi.
Oleh karena itu tadi kami juga sampaikan kepada segenap anggota masyarakat dari mana pun dan di mana pun berada.
Mohon tidak ragu-ragu untuk melaporkan jika ada hal-hal yang memang merugikan dirinya.
Haknya dirampas, baik itu tanah maupun bangunan, ini sangat-sangat menyulitkan kehidupan mereka.
Oleh karena itu kami ingin bersinergi, meyakinkan hukum tegak di negeri kita, tidak.
Tidak tebang pilih dan kita ingin meyakinkan semua bisa mendapatkan haknya dengan baik.
Terakhir Pak Menteri, bila masyarakat ada yang terkena mafia tanah atau tanahnya diambil dari pihak lain,
Segera laporkan kepada pihak yang berwajib ya.
Di masing-masing Polres, di tiap kabupaten kota ada Polres, ada Satgas anti mafia tanah.
Ada kepala kantor pertanahan, begitu ya, termasuk juga ada jajaran kejaksaan.
Kita ingin pertama masyarakat punya awareness bahwa kalau ada masalah laporkan, tidak disimpan sendiri.
Karena lebih baik kita mencegah sejak awal daripada sudah terlalu jauh begitu.
Nah, yang kedua tentu kita juga menghimbau masyarakat untuk segera mengurus sertifikat tanahnya.
Ada tentunya masyarakat yang belum punya sertifikat.
Secara resmi, dan ini sebetulnya sangat membantu kalau sudah tertib administrasi.
Apalagi kalau sudah masuk ke sistem elektronik kami.
Maka ini akan semakin menutup ruang, mempersempit ruang mafia tanah.
Ini harus kami terus edukasi, dalam arti terus menyampaikan ini kepada masyarakat.
Mensosialisasikannya agar semuanya punya awareness yang baik.
Termasuk setelah punya sertifikat harus dijaga.
Pasang patok, ada gerakan masyarakat pasang patok Gemapatas misalnya.
Ini juga baik agar ya lebih jelas lagi gitu.
Batasnya tentu harus sesuai dengan apa yang tertera dalam sertifikat.
Sehingga mencegah terjadinya overlapping antara satu pemilik dengan pemilik yang lain.
Dan tentunya setelah itu tugas kami untuk melakukan check and recheck.
Agar bisa segera mengidentifikasi atau deteksi dini kalau ada masalah-masalah.
Tetapi kami sangat menghimbau jika ada permohonan.
Permasalahan segera lapor cepat, kami akan segera tangani.
Tentunya bersama-sama dengan pihak kepolisian dan juga kejaksaan.
Oke, terima kasih banyak atas waktunya Pak. Tentu saja ini menjadi sebuah pengetahuan bagi masyarakat.
Agar masyarakat tidak perlu ragu untuk melapor kepada kepolisian ya kalau ada masalah.
Bagi masyarakat yang mungkin punya masalah tanah ataupun tanahnya diambil oleh mafia tanah.
Bisa langsung melaporkan ke kepolisian di mana dalam rangka untuk identifikasi.